3 bulan sudah hotel bintang 3 di kawasan Raya Kuta, Kuta, Bali ini ditutup dan merumahkan karyawannya akibat pandemi COVID-19.
Setelah pemerintah Provinsi Bali membuka objek wisata Bali bagi wisatawan Nusantara pada 31 Juli lalu, perlahan aktivitas ekonomi perhotelan di Bali mulai bergeliat.
Pihak manajemen hotel yang sebelumnya merumahkan sebagian karyawannya untuk efisiensi, kini sudah mulai dipekerjakan kembali.
Meski belum terjadi lonjakan, dibukanya wisata Bali bagi wisatawan Nusantara berdampak pada tingkat hunian hotel yang mulai naik.
Seperti yang dialami Hotel Santika Kuta Bali. Sejak dibuka 31 Juli 2020, okupansi hotel naik 2 hingga 6%.
Kebanyakan itu lewat darat.
Dari Gilimanuk, jadi kebanyakan untuk liburan juga ada, untuk kerja juga ada Mbak, 1 sampai 3 kamar juga.
Hal yang sama juga dirasakan pihak manajemen Fashion Hotel Legian Kuta Bali.
Hotel ini memfokuskan tidak hanya hunian, melainkan juga untuk kegiatan MICE atau pertemuan insentif, konvensi, dan pameran.
Kendala yang ada adalah bagaimana memastikan bahwa semua pengunjung yang datang ke hotel itu betul-betul patuh dan mengikuti protokol.
Sehingga kita juga bisa memastikan bahwa kita semua dalam kondisi yang aman.
Hunian hotel di Bali sempat mengalami nol okupansi sejak pandemi COVID-19 merebak Maret 2020 dan Bali ditutup bagi kunjungan wisatawan Nusantara dan mancanegara.
Sejak pemerintah Bali membuka pariwisata Bali 31 Juli 2020, sejumlah hotel mulai kembali beroperasi dan menerima tamu dengan mewajibkan protokol kesehatan.
Termasuk menunjukkan surat hasil
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.